Tarawih di rumah menjadi suasana yang dirindukan. Bagaimana dengan di luar negeri? Nah, kita sekarang sudah bersama dengan salah satu WNI yang ada di Texas, Amerika Serikat. Ada Raditya Agarwala. Assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia, Mas Radit, apa kabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi juga, Mas Bram. Alhamdulillah baik-baik di sini, Mas. Gimana kabarnya? Alhamdulillah, ini dalam kondisi

Lagi panas kah atau masih bisa di inilah, masih bisa Ramadannya masih bisa lancar begitu seminggu terakhir? Ya, alhamdulillah seminggu terakhir ini kami memasuki musim semi, Mas, sehingga siangnya itu tidak terlalu panas, tidak terlalu melelahkan. Dan kalau sore, kalau malam itu alhamdulillah cuaca cukup sejuk, sehingga seminggu pertama ini alhamdulillah tidak
tiga atau dua tahun terakhir
Negara bagian Texas, oleh karena
Pandemi. Jadi kami tidak ambil.
Risiko saat itu tidak ada.
Sholat taraweh, tidak ada sholat.
Memang beberapa.
Jemaah datang untuk sholat.
Anyway, untuk datang sholat di luar.
Mereka tidak masuk ke bangunan.
Tahun ini adalah tahun pertama, Mas.
Kami buka kembali masjid dengan kapasitas.
Tahun-tahun sebelum pandemi.
Jadi masyarakat alhamdulillah.
Semua terasa terlihat senang.
Terlihat rasa apa ya, excited.
Mas ya, untuk kembali hadir dan.
Saling bersapa di masjid.
Ini tahun pertama kami buka.
Alhamdulillah, berarti mirip mungkin ya.
Kondisinya seperti sebelum pandemi.
Nah, khusus untuk syafnya bagaimana, Mas?
Apakah sudah mulai rapat kembali?
Terus kemudian apa saja mungkin syaratnya?
Untuk bisa melakukan.
Kegiatan beribadah dengan jumlah.
Orang yang banyak seperti itu.
Untuk soft kami membuka.
Pelan-pelan sekali Mas, bertahap.
2 minggu lalu itu masih
Sholat dengan berjarak, Mas.
Sekitar ya 1 meteran lah.
Antara satu jamaah dengan yang lain.
Kemudian setelah melihat.
Angka-angka COVID itu menurun.
Di negara bagian Texas ini kami.
Mengadakan masyura pengurus masjid.
Pengurus organisasi, dan kami mencoba.
Untuk merapatkan kembali, Mas. Jadi
Didapatkan baru saja, Mas, baru.
Sekitar 2 minggu ke belakang.
Alhamdulillah sejauh ini.
Sepertinya tidak ada masalah.
Kami sholat ya seperti biasa dan.
Apa namanya, jemaah juga.
juga senang dengan sholat bareng-bareng.
Kembali di masjid, alhamdulillah.
Baik, ini momennya pas berarti ya.
2 minggu pas Ramadan malah bisa.
Dirapatkan kembali seperti.
Sebelum pandemi. Nah, Mas, ini.
Memang kami memilih itu, Mas, momen Ramadan.
Oh, baik, baik. Nah, ini.
Kan tarawih sudah, bukbernya.
Gimana nih? Sudah mulai lagi nggak?
Teman-teman komunitas Indonesia bikin.
Bukber-bukber dengan mungkin.
Komunitas kecil begitu atau
Ya, alhamdulillah juga Mas, bukber itu.
Kami juga sudah.
Kapasitas penuh, Mas, seperti sebelum pandemi.
Juga kaum masyarakat yang lain dari.
Golongan non Indonesia, mereka.
Makanan untuk takjil, untuk berbuka puasa.
Bahkan untuk makan malam setelah.
Sholat maghrib. Itu betul-betul.
Sudah kami buka, Mas, tidak ada.
Batasan atau jarak kembali, tetapi.
Kami juga mengingatkan jemaah agar supaya
Mereka yang sakit tidak hadir. Dan
Kalau ada yang barangkali tidak.
Apa namanya, tidak merasa comfortable.
Gitu Mas ya, untuk makan sebelah menyebelah.
Kami pun paham, kami pun mafhum, maka.
Sebutkan jemaah yang ingin.
Sedikit isolasi tidak apa.
Ada tempat sendiri untuk itu. Tapi
90% apa namanya full kapasitas untuk.
Iftar dan makan malam, Mas.
Oke, berarti ini semacam
Kumpul, saling bertukar, berbagi.
Di sana teman-teman komunitas Indonesia.
Apa sih makanannya yang biasa
Dibawa untuk mungkin sedikit.
Mengingatkan bagaimana suasana Ramadan.
Di tanah air begitu?
Iya, betul Mas.
Jadi karena di sini.
Kekerabatan kami rapat sekali, Mas.
Masih memiliki apa namanya.
Itu ya rasa keindonesiaan yang
Kuat lah mas apa. Jadi kami kalau
Membawa makanan, ya kami bawa.
Makanan Indonesia mas serupa misalnya kolak.
Buka di Jakarta, di Indonesia, Mas. Kemudian.
Ada juga bangsa kayak risoles.
Itu ada juga kue talam.
Macam-macam lah apa jajan pasar di.
Indonesia sebagai apa namanya pelengkap.
Untuk buka puasa yang tradisional.
Yang seperti ada pakai kurma begitu juga, Mas.
Ya, tapi sama Mas, situasinya Mas dengan di Indonesia Mas.
Agak mirip begitu ya. Nah Mas,
Risolesnya pakai cabai rawit.
Nggak, Mas, sama kayak di Indonesia, Mas?
Ada, Mas, pakai cabai rawit, Mas, betul, Mas.
Juga ya. Nah, itu yang makan hanya orang Indonesia.
Mas. Kalau Nah, ini berarti. Ya, alhamdulillah.
Artinya apakah dalam satu komunitas
Dalam satu bukber itu ada juga teman-teman.
Dari komunitas negara lain, Mas. Bagaimana?
Suasana berbaginya juga dengan.
Komunitas di luar Indonesia?
Iya, ada sekali, Mas.
Jadi masjid ini terbuka, Mas.
Untuk jemaah siapa saja.
Dari Indonesia maupun.
Non Indonesia yang sering.
Datang ke masjid kami itu adalah.
Komunitas Arab, komunitas.
Sekitar Timur Tengah ya Mas ya, Irak.
Kemudian juga Turki, dan beberapa barangkali orang.
Orang lokal, Mas, Amerika Serikat sendiri.
Jadi betul-betul menyampur gitu, Mas.
Nah, terkait dengan makanannya,
Alhamdulillah mereka tidak komplain.
Mas, dengan makanan Indonesia, Mas.
Sepertinya makanan Indonesia itu bisa diterima.
Oleh banyak lidah, Mas.
Jadi apa mereka ikut makan dengan kita, Mas.
Apa yang diberi pun mereka ikut makan.
Ikut ya. Mungkin harus dikenalkan cabai rawitnya. Ya.
Itu Mas sebagai pelengkap gorengan.
Jadi setiap box itu ada cabai rawitnya.
Tapi sepengamatan saya.
Rasanya yang bukan Indonesia itu tidak dimakan, Mas.
Jadi ditaruh di situ aja begitu kira-kira.
Baik, baik. Mas, kira-kira kalau boleh tahu.
Apa sih yang dirindukan?
Dari suasana Ramadan di Indonesia.
Dan mungkin lagi dicoba dibangun sama Mas.
Dan teman-teman komunitas di sana?
Mohon maaf, terputus suaranya, Mas. Bagaimana, Mas?
Ya, Mas Radit, kira-kira suasana
Ramadan apa yang paling dikangeni?
Sama Mas Radi dan teman-teman di sana.
Dan coba untuk dibangun di sana, Mas?
Oh, baik, ya.
Jadi satu yang barangkali.
Kami merasa agak kehilangan tuh, Mas.
Kalau di Indonesia itu.
Masjid itu kan penuh dengan
Anak-anak yang berbahasa Indonesia.
Barangkali Mas ya. Nah, yang di sini.
Karena kami juga masjidnya terbuka, Mas.
Banyak apa namanya bangsa lain yang ikut ikut.
Sholat dengan kami. Suasana tersebut.
Kami mencoba untuk membuat.
Seperti di Indonesia.
Dengan mendatangkan atau dengan mengajak.
Orang tua, terutama yang memiliki anak kecil.
Untuk juga hadir.
Di dalam masjid tersebut, Mas.
Mohon doanya nanti kalau sudah masjidnya sudah.
Jadi, insya Allah.
Anak-anak Indonesia juga hadir ke masjid itu.
Bukan hanya untuk salat, tetapi
Juga untuk mengenal kembali.
Kembali culture atau kebudayaan.
Bahasanya mungkin dari orang tua.
Mereka, sehingga saya harapkan.
Anak-anak yang berbahasa Indonesia.
Anak-anak itu bisa berbahasa Indonesia dan
Memenuhi masjid dengan bahasa Indonesia pula. Barangkali.
Itu, Mas, yang saat ini agak-agak ketinggalan.
Mohon doanya untuk dan dukungannya kira-kira, Mas.
Amin, amin. Jadi tidak hanya sebagai
Tempat beribadah tapi juga pusat kajian ya.
Buat generasi generasi muda.
Muslim begitu di sana. Nah, Mas, ini.
Ketika sudah dilonggarkan pada tahun ini.
Apakah ada rencana mudik?
Misalkan pulang ke Indonesia.
Merasakan kembali bagaimana.
Idul Fitri di tanah air mungkin, Mas Radit?
Iya, betul sekali Mas.
Ada beberapa apa namanya?
Beberapa teman kami, keluarga kami.
Yang memang ingin berpuasa.
Dan berlebaran di Indonesia itu ada.
Sedangkan kami barangkali sebagian juga.
Belum bisa, Mas, karena saat ini.
Masih hari sekolah, Mas. Hari sekolah itu.
Sampai bulan Mei, sehingga kami
Tidak bisa meninggalkan anak dari sekolah.
Untuk mudik ke Indonesia. Tapi insya Allah.
Setelah Ramadan atau.
Idul Fitri bertepatan dengan
Desember, insya Allah tentunya kami akan
Membawa anak-anak kami untuk juga.
Mengalami masa-masa Ramadan dan.
Dan Idul Fitri di Indonesia, Mas.
Amin, amin. Semoga rencananya.
Segera terrealisasi dan anak-anak.
Bisa juga merasakan begitu ya mungkin.
Membangunkan sahur di masjid.
Di dekat rumah yang ada di Indonesia.
Mungkin bisa menjadi salah satu pilihan.
Terima kasih, Mas Radit. Betul sekali, Mas.
Sudah bergabung bersama kami. Sama-sama, terima kasih juga.
Berbagi bagaimana pengalamannya.
Ramadan di sana dan tentu sehat selalu ya, Mas.
Sama-sama, Mas Bram.
Terima kasih juga. Selamat sore, selamat pagi.
Selamat pagi, Mas.